Thailand menjadi tuan rumah untuk acara pertemuan investor swasta di wilayah Asia Tenggara.
Thailand menggelar acara ASEAN Public Private Partnership di Bangkok pada 4 April 2019.
Acara ini digelar oleh Kamar Dagang Thailand untuk menarik investor di Asia Tenggara.
Dalam acara ini akan membahas skema investasi langsung, skema pembiayaan dan kredit.
Serta penyelesaian sengketa melalui jalur arbitrase. Dan kita
Selamat pagi, sebetulnya apa yang ingin dicapai oleh private sector dengan public sector dalam hal mensinergikan rantai bisnis yang ada dan apa saja agenda dari ASEAN Summit sendiri saat ini? Ya, selamat pagi Aldi. ASEAN PPP Summit 2019 merupakan konferensi yang akan menghadirkan sejumlah para pembicara dari sektor swasta.
Kemudian juga akan dihadiri oleh Perdana Menteri dari Kerajaan Thailand.
Dan juga Kamar Dagang Thailand serta dialog mitra seperti dari Jerman, kemudian Perancis, Amerika Serikat dan juga UK.
Di mana pada KTT tahunan ini akan diselenggarakan pada 4 April mendatang di Marriott Marquis Queen's Park.
Di mana akan dihadirkan sejumlah pembicara.
Pada tahun ini atau KTT tahun ini akan mengangkat tema mengenai infrastruktur.
Lalu mengapa tema ini dipilih? Memang dianggap menjadi tema yang sangat penting khususnya di negara ASEAN dan juga secara global.
Beberapa nantinya para pembicara ini akan melakukan diskusi panel untuk membahas beberapa topik.
Di antaranya dalam membahas mengenai kebijakan, kemudian juga kerangka hukum.
Selain itu juga akan membahas mengenai struktur pembiayaan, arbitrasi.
Lalu seperti apa strategi market pasar yang akan dilakukan.
Dan juga yang tidak kalah penting adalah mengenai infrastruktur.
Pemilihan infrastruktur yang tepat untuk negara ASEAN agar dapat bersaing dengan negara-negara lainnya.
Topik-topik itu yang diambil memang karena mengingat hal tersebut menjadi suatu isu yang sangat penting untuk dibahas.
Dan sebenarnya lalu apa itu PPP atau kemitraan pemerintah dan juga swasta?
Ini merupakan pengaturan kerjasama antara pemerintah dan juga swasta.
Yang bersifat jangka panjang.
Panjang, di mana KPS ini akan membahas mengenai infrastruktur yang cukup besar.
Di antaranya adalah membangun transportasi umum seperti kereta cepat.
Kemudian juga bandara, rumah sakit, dan lain-lainnya.
Dan untuk di Thailand sendiri memang ada 5 mega proyek yang rencananya akan dilakukan.
Seperti mega proyek pembangunan kereta api cepat yang menghubungkan 3 airport di Bangkok dan juga Pattaya.
Yang membutuhkan dana sebesar 101 triliun rupiah.
Dan itu memang cukup besar bagi suatu negara.
Dan selain itu juga akan dibangun MRO, pengembangan Bandara Tapau, dan juga pengembangan pelabuhan Laem Cabang fase ketiga.
Mengapa PPP ini penting?
Karena kita mengingat bahwa di negara ASEAN sendiri kebutuhan infrastruktur cukup sangat besar.
Paling tidak dalam setahun membutuhkan biaya atau dana sebanyak 1 triliun US dollar.
Sedangkan pemerintah hanya sedikit porsinya dalam memenuhi biaya tersebut.
Sehingga diharapkan dengan forum ini dapat menggait atau menarik para investor untuk mendapatkan biaya dan juga bekerja sama.
Sehingga diharapkan dengan adanya peraturan atau kebijakan ini tidak ada pihak-pihak atau pemerintah baik pun swasta yang dirugikan dalam membangun proyek-proyek infrastruktur.
Sehingga salah satu kendala dalam PPP adalah mengenai lahan, pembebasan lahan atau sengketa bisa dihindari dan dapat menguntungkan kedua belah pihak. Aldi. Baik, Naya, tentunya banyak sekali isu-isu strategis juga yang dibahas antara pihak pemerintah dan juga atau public sector dan juga private sector di sana yang bisa mengembangkan lagi bagaimana iklim investasi di negara-negara ASEAN. Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka melaporkan dari Bangkok, Thailand.